Ya, hujan yang belum juga berhenti mengguyur Desa Clapar, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Masih menyebabkan pergerakan tanah yang dapat dilihat secara kasat mata.
Hingga Senin malam 28 Maret, hujan menyebabkan 4 longsor kecil susulan.
Sehingga mengharuskan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarnegara.
Merevisi batasan zona merah di sekitar lokasi mula kejadian.
Warga RT 1, 2, dan 5 serta sebagian RT 3 di RW 1 Desa Clapar.
Kini dihimbau untuk mengungsi karena pergerakan tanah yang terus terjadi.
Jalur akses utama menuju Desa Clapar pun kini masuk ke dalam zona merah.
Sehingga warga harus memutar melalui Karangkobar untuk mencapai lokasi.
Waktu tempuh dari pusat kota Banjarnegara menuju Desa Clapar
Kini meningkat 8 kali lipat dari 15 menit menjadi 2 jam.